Sehingga menjadi salah satu hidangan penutup paling terkenal di dunia hingga saat ini.
Apalagi kalau bukan untuk mempertahankan tradisi masyarakat Melayu.